Hadirnya sistem tilang elektronik yang mampu merekam pelanggaran pengendara dari dalam mobil.
Dan pelanggaran ganjil genap masih diakali oleh sejumlah pengendara untuk mencari celahnya.
Hal ini terlihat dari adanya kasus pelat palsu sehingga terjadi kesalahan dalam tilang elektronik.
Sistem tilang elektronik dengan kamera checkpoint mampu merekam berbagai pelanggaran pengendara dari dalam mobil.
Seperti tidak memakai sabuk pengaman.
Menggunakan telepon genggam saat berkendara.
Dan pelanggaran plat mobil ganjil genap.
Namun, dari hasil tilang elektronik tersebut justru ditemui pelanggaran lain yang dilakukan oleh pengendara.
Yaitu plat mobil palsu.
Ini bermula dari laporan salah satu pengendara bernama Raditya Utomo.
Yang mendapatkan kiriman surat tilang ke rumahnya pada 22 Juli 2019.
Mobil yang melakukan pelanggaran bukanlah mobil miliknya.
Namun memiliki plat yang sama.
Begitu fotonya di zoom.
Benar jelas kelihatan kalau itu bukan mobil saya.
Di situ polisinya udah langsung konfirmasi lah.
Dilihat bukti fisiknya.
Memang benar itu bukan mobil saya yang ditilang.
Terus itu mereka langsung buka blokir.
Prosesnya cepet sih, nggak sampai 15 menit udah kelar.
Pihak Ditlantas menyatakan,
Nomor seperti ini akan diproses ke Reskrim Polri.
Untuk mengatasi permasalahan ke depannya.
Pihak kepolisian akan menambah fitur automatic face recognition.
Yang mampu mengidentifikasi wajah pengendara yang melakukan pelanggaran.
Yang mengendarai, misalnya mobil kita dipinjam sama orang.
Orangnya nabrak, kecelakaan atau melanggar.
Bukan pemiliknya yang bertanggung jawab.
Tapi yang pakai tadi yang penanggung jawab utama.
Ya, saya himbau kepada pengendara apabila
Mendapatkan surat konfirmasi atau surat apa dari kepolisian.
Cepat dijawab itu.
Kalau memang itu kendaraan sudah dijual.
Ya tulis aja di situ.
Kendaraan saya sudah saya jual kepada si A.
Berdasarkan data TMC Polda Metro Jaya,
Rata-rata pelanggaran tilang elektronik yang terjadi setiap hari.
Mencapai 500 pelanggaran.
Dan paling banyak adalah pelanggaran tidak menggunakan sabuk pengaman.
Ke depannya, pihak kepolisian akan menambah kamera tilang elektronik.
Di beberapa titik yang mewakili setiap bagian kota dari Jakarta.
Yaitu Jakarta Selatan, Barat, Timur, dan juga Utara.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.